Ini seharusnya antara saya dan Bu Rosa.
Saya sudah menganggap dia orang yang sudah menghancurkan kehidupan saya.
Putri saya satu-satunya.
Kita masuk yuk. Ayo.
Andin dan Rena ke hotel.
Sepertinya ada yang gak beres.
Parkir sini aja ya.
Kota.
Pak, itu diikutin Bu Andin.
Sekarang Bu Andin sama Nonrena ada di Hotel Grand Gardenia.
Ngapain dia di hotel?
Nggak tahu, Pak.
Bu Andin masuk ke hotel sama Nonrena.
Oke, yaudah saya segera ke sana.
Kita sekarang ke Hotel Grand Gardenia.
Ji, kamu tunggu di sini ya.
Gue ikutin Bu Andin ke dalam.
Supaya cari tahu informasi buat ngabarin ke bos lagi.
Mbak Leni, Mbak Yayu.
Anak buahnya papa itu udah berapa hari ya di pavilion?
Saya kurang tahu sih, Mbak.
Udah beberapa hari ini.
Terus kalau misalkan dia mau makan, kenapa harus sampai dianterin segala?
Nah itu dia, saya kurang tahu juga tuh, Mbak.
Bapak yang minta, Mbak.
Kata bapak dia nggak boleh keluar dari sana.
Setahu saya juga dia datang udah terluka gitu.
Itu kamar pavilion, tolong siapin ya, ada yang mau nempatin.
Baik, Pak, permisi.
Akhirnya beres juga.
Gitu, Mbak, yang saya tahu.
Mencurigakan banget sih.
Ya udah, makasih ya, Mbak. Iya, sama-sama. Silakan.

Terima kasih banyak ya.
Berarti mereka nginap.
Kenapa nginap di sini ya?
kamu ngapain di sini
Om Baik.
Ada apa ini sebenarnya?
Sayang, masuk dulu yuk.
Kamu ngapain sih ke sini, Mas?
Sampai ngikutin aku segala.
Ini bukan urusan kamu ya.
Lagipula aku juga mantan istri kamu.
Jadi gak ada urusannya sama kamu.
Kalau itu aku tahu.
Ya terus ngapain sampai ngikutin aku ke sini?
Kamu gak punya etika ya?
Andin, kalau kamu sendiri.
Aku gak akan ikutin kamu.
Kamu masih ingat kan?
Rena juga anak aku.
Jangan sampai bikin aku marah-marah di sini.
Kamu pergi atau nggak aku teriak?
Aku teriak sekarang.
Pergi.
Ada apa ini?
Kenapa sampai mereka nginep di hotel seperti ini sih?
Jeng.
selamat siang ibu masal

Muka Mas Al sama Ibu Rosa kok lemes banget begitu?
Ada masalah lagi sama Mbak Andin?
Ngapain sih pakai nelfon-nelfon gue segala?
Pasti mau nanyain Rena.
Nih orang maunya.
Tapi kalau nggak diangkat ntar dia nelfon nelfon mulu lagi.
Tadi saya sempat mampir ke sekolahnya Rena.
Rena bilang kamu dan juga.
Oma Rosa itu enggak.

Terus Rena waktu di sekolahan saya sempat lihat.
Ada dua orang pengawal baru.

Ini bukan orang yang sama yang seperti saya tahu.
Bukan pengawal yang ada di rumahnya Aldebaran.
Apa mereka memang pengawal baru dari Al?
Duh, kepo banget sih Pak Nino.
Gue mesti jawab apaan coba?

Saya nggak tahu, Pak.
Kamu gak tahu gimana sih?
Bukannya kamu tinggal di sana?
Kamu juga temennya Andin.
Bahkan tadi saya sempat lihat Andin bawa.
bahkan tadi saya sempet liat andin bahwa

Maaf Pak, saya lagi repot.
Saya benar-benar nggak tahu. Udah dulu ya, Pak.
Mirna sama sekali nggak ngasih informasi.
Aku harus cari informasi ke mana ya?

Ngapain mereka ya?
Permisi, Pak Bos.
Sama sama, Bu.
Ini Pak Bos, Bu Bos.
Waktu saya lagi bikin teh.
Lagi di Grand Gardenia Hotel.
Ngapain Andin di hotel?
Bukannya di rumahnya Om Irfan.
apa andin berpikir pikir sama reina

Andin sama Rena di hotel.
Saya juga kurang tahu, Bu.
Tadi Pak Nino juga nanyain saya ada apa sebenarnya.
Karena kan emang saya juga nggak tahu apa-apa, Bu.
Al.
baju aku kan masih di rumah ovandro
wah seru banget lah
Pasti tambah seru.
Mah, aku mau telepon papa dong, Ma.
Tadi aku telepon Mas A belum tersambung.
Ya, mama telepon lagi ya.
Eh, Rena tadi katanya lapar.
Mau makan gak? Mau makan apa?
Oke, mau pesenin ya.
Pak, Bu Andin di kamar 208.
Kamu awasin depannya.
Baik, Pak, permisi.
Punya mama enak banget.
Enak kan? Mantep. Mantep.
Aku harus tenang.
Tadi kamu bilang sama Om katanya mau jalan-jalan.
Tapi sekarang kok malah check in ke hotel.
Om tau dari mana?
Tahu lah, Andin.
Kamu kan ngasih tahu Berry untuk ngawasin kamu.
Dia cerita langsung ke saya.
Nanti kamu check-in ke hotel.
Ada apa, Din?
Kalau ada masalah, ayo kita bicara yuk.
Ini Om kebetulan udah sampai di hotelnya kamu.
Ya, bisa kita bicara di restorannya.
Tunggu ya.
Mungkin aku memang harus bicara.

Tapi aku memang gak mungkin tinggalin Rena di sini.
Abis itu kita ke playground.
Nanti kita main-main di sana.
Habisin dulu makanannya.
Silahkan ikut saya sebentar.
Ibu silahkan isi data ibu sama anak ibu dulu ya.
Ini kartu ini boleh Ibu simpan, jangan sampai hilang ya.
Nanti sewaktu jemput Rena bisa diperlihatkan kartu itu.
Oke siap, terima kasih banyak ya.
Sayang, jangan ke mana-mana ya, Mama mau ke restoran dulu sebentar.
Hai Rena, gimana kalau kita belajar menggambar?

siapa tadi gebrukannya
Ini.
Om kenapa bohong sama aku?
Kenapa Jessica juga bohong sama aku?
Kenapa nggak jujur dari awal aja sih, Om?
Kalau Jessica itu bukan dirawat di Penang.
Jessica dirawat di tempat yang sama.
di harapan kasih

Dan Jessica juga sangat.
asistennya mas al

asistennya mas al
Aku juga gak bilang kalau Jessica itu juga mantan tunangannya Randy.
Asistennya Mas Al.
Dan kemungkinan besar.
Jesse itu adalah Jessica.
Sekretaris almarhum Papa Hartawan.
asistennya mas al
Benar.
sekretaris almarhum papa hartawan
Bisa lewat nggak? Nggak bisa.
asistennya mas al
asistennya mas al
Kalian.
asistennya mas al
asistennya mas al
asistennya mas al
asistennya mas al
Ya. Ya.
Tahu dari mana?
Gak bisa mau.
asistennya mas al
tau dari mana
Aku cari tahu sendiri.
Udah berhasil membongkar kebohongan Om.
Soal mengapa dia.
Dia nggak pernah dirawat di Penang.
Dia dirawat di pusat rehabilitasi yang sama dengan adik kamu.
Kamu gak percaya sama aku?
Om gak mungkin cerita soal ini.
Ada satu fakta tentang keluarga Alfahri.
Keluarga suami kamu yang.
Berhubungan erat dengan.
Tapi sepertinya kamu sudah.
Dan kamu tahu.
Bahwa Jessica adalah.
Sekretaris Hartawan Alfahri.
Dan Jessica itu adalah.
Jessica orang yang sama.
Dengan putri Om.
Kamu juga harusnya tahu bahwa.
Jessica yang dimaksud sempat menghilang.
Karena pelecehan seksual yang berat.
Iya. Jesse mengalami.
Depresi.
Gangguan mental, gangguan kejiwaan.
Bukan karena meninggalnya mamanya.
Jesse mengalami pelecehan seksual.
Oleh seorang penjahat yang bernama Dennis Tiano.
Om bisa aja menceritakan tentang ini. Tapi Om memilih untuk tidak menceritakan. Sampai dengan hari ini kamu tahu.
Soal kebohongan Om. Jadi orang yang menyuruh Dennis Tiano.
Untuk melakukan perbuatan itu.
Adalah Rosa Alvari.
Saya.
Dan melakukan semua ini sama Jessica.
Saya dengan dia. Saya nggak mau nanti akan merubah pandangan kamu terhadap mertua.
Kamu sendiri. Om udah jujur sama
Tunggu, Din. Ya. Apalagi sih, Om?
Apa yang harus aku percaya sekarang?
Apa kali ini?
Bisa harus percaya lagi sama Om.
Apa yang udah selama ini aku alamin, Om.
Udah gak ada yang bisa aku percaya lagi, Om. Saya khawatir gimana.
Tidak boleh memihak keluarga Alfahri. Tapi tunggu. Saya nggak boleh memaksa.
Andin. Karena kalau saya
Oke. Saya akan memberikan dia waktu. Kamu ke sini.
Sekarang ke restoran. Mbak. Iya, Pak.
Ya, ini ambil kembaliannya. Baik, Pak, terima kasih. Ada apa ya, Pak? Tolong kamu awasi.
Mau ketemu sama dia kamu.
Sebaiknya aku pulang aja.
Daripada nanti Andin semakin marah dan.
Ngelarang aku untuk ketemu Rena lagi.
Loh, itu mereka. Andin dan Rena.
andine dan rena
se tsun udara
Sampai jumpa.